Saat ini seluruh elemen masyarakat diwajibkan mematuhi protokol kesehatan COVID-19.
Salah satunya wajib mencuci tangan dengan air dan sabun agar terhindar dari penyebaran COVID-19.
Namun ketika mencuci tangan, kita sering dihadapkan pada persoalan harus menyentuh keran.
Bukan tak mungkin keran yang banyak disentuh orang lain bisa menjadi media penyebaran virus COVID-19.
Untuk mengatasi hal tersebut, seorang warga Kampung Maron Baru, Kecamatan Genteng, Banyuwangi, Jawa Timur, Rian Ahmadi.
Yang berusia 36 tahun tergerak membuat inovasi wastafel tanpa pemutar keran dan menggantinya dengan pedal.
Bahan yang digunakan pun sederhana dan mudah dijumpai.
Dibantu dua rekannya, Rian membutuhkan waktu 3 sampai 4 hari untuk membuat sebuah wastafel menggunakan pedal dengan biaya sekitar Rp2 juta.
Punya ide gimana ya kalau membuat.
Tempat cuci tangan. Tapi kalau

Untuk mencuci tangan di wastafel ini warga tidak perlu memutar keran.
Melainkan cukup menginjak pedal tanpa arus listrik di bagian bawah.
Penggunaan pedal bertujuan mengurangi kontak tangan dengan keran.
yang bisa menjadi sarana penularan COVID.
Kita kan memang harus menjaga kebersihan tangan.
Jadi kalau banyak yang megang mungkin takutnya kuman-kuman itu ada di kerannya itu.
Kalau pakai kaki kan lebih higienis mungkin ya.
Meski usaha pembuatan wastafel ini baru digeluti sejak 2 pekan terakhir ini.
Namun sudah mendapat pesanan beberapa instansi dan desa yang ada di Banyuwangi.